Tadi kan yang dimaksud kelas standar itu maksimal 4 tempat tidur gitu ya.
Jadi ini komunikasi internal antar sesama kader.